Aduh, kasihan juga nih.
Aduh, Bu Messi, di dalam sama halaman belakang nggak ada.
Jadi Hansifer sama Pak Rete teh ke mana nya?
Jangan-jangan Pak RT sama Hansipers diculik.
Kenapa mau nyulik Pak Rete sama Hansipers sih?
Udah mandi sendiri nek ya.
Untung aja ada angkot.
Kok bisa ya?
Makasih ya, Bang.
Kumpluke kayak bungkus permen sih?
Gua nggak mau lihat.
Gua nggak mau lihat.
Sementara kita ngumpet di sana aja yuk.
Iya, Pak RT.
Rumahnya serem amat dah.
Sementara aja, nggak usah lama-lama.
Karo teman-teman juga.
Kalian ngapain di situ barudak?
Aduh, aing mah jeung hansip pada nyumput segala tuh.
Ya masalahnya tadi nganu lho, Pak.
Kita-kita tuh dikejar manusia yang belang-belang gitu.
Ih, manusia harimau ya, Pak.
Kok hantu kompakan gitu sih?
Rame-rame lagi beraninya.
Ih, mau kondangan kali.
Masa belum pernah lihat?
Ayah juga tak.
Jangan bilang takut deh.
Oh, ayo juga nggak berani.
Kok hantunya banyak banget ya? Kayak orang mau arisan. Duh.
Itu ada lubang. Kita bisa kabur lewat sana. Rafa, April, kita situ yuk. Ayo.
Jangan, itu gak bakal muat. Kita harus ngebobol biar keburu. Kalian duluan aja kabur biar.
Di sini hantunya lawan dia aja.
Waduh, aduh, Pak RT, kita harus waspada, Pak RT.
Aku udah gak kuat, Kak. Ini.
Aku gak kuat banget, udah capek banget kaki aku.

Diserang hantu. Wow, dikerubungin dong berarti. Kerubungin mah laler Bu Messi, kumaha sih?
Berarti kita mesti tolongin Pak Rete, Bu Messi.
Hei, hei, Bu Ranti, ini kayaknya Pak RT harus ditolong. Gak usah diulang lagi.
Terus anak-anak ini gimana? Anak-anak pulang aja ya, biar ini urusannya Mami.
pak rete pak rete pak rete pak rete pak rete pak rete pak rete
Di mana? Di. Hei, Bu Ranti di mana-mana kalau menggema belakangnya. Masa
Diawas sih biar nggak mainstream. Ya udah, Bu, biar kami ngecek ke dalam aja, Bu. Ya.
Benar-benar ya, boleh boleh. Bapak-bapak periksa biar kita tunggu di sini ya, Bu.
Messi. Iya betul sekali. Ya udah Bapak masuk ke dalam, yang masuk ke dalam. Iya Pak, cepetan Pak.
Iya. Tolong ya Pak, cariin ya Pak. Pak RT. RT.
Coba ke atas. Coba ke atas. Pak RT. Pak RT. Pak RT.

Mana sih ini Pak RT ngerepotin deh kalau begini kita nyari.
Nyusahin banget sih jadi rete.
Udah gede juga.
Namanya jarang.
Gimana deh ketemu?
Ada, nggak ada di dalam. Gimana, Pak?
Di atas nggak ada.
Ya udah gini aja, kita laporan ke Bu Ranti yuk.
Pak RT ke mana lagi nih?
Tahu ya, masa segede gitu bisa hilang, Bu Messi.
Lupa kali dia naruh di mana?
Saya udah ngecek ke semua ruangan, tapi ternyata kosong, Bu.
Saya juga udah periksa ke halaman belakang.
Sepi, Bu, gak ada apa-apaan.
Eh, gimana sih Bu Messi?
Kan kaget sih.
Aduh, gimana nih? Dicari ke kolong udah.
Emang kucing ada di kolong.
Lagi ngumpet nggak denger.
Pak Rete teh ke mana nya?
Jangan-jangan Pak RT sama Hansipers diculik. Hah? Diculik.
Ih, cilik. Aduh, kenapa mau nyulik Pak Rete sama Hansipers sih? Aduh. Iya, kalau diculik stok cowok.
Di kampung kita habis dong. Ih, cowok lagi, cowok lagi yang dipikirin. Gimana dong? Ah? Ayam goreng, aduh. Ah, tidur kok bisa jatuh. Ah.
RT. RT. Ah, untuk pengurusan kartu keluarga dibutuhkan. Hah? Aduh, Pak RT ngigo. Loh, bangun. Kita di mana?
Nih? Nggak tahu, Pak RT. Eh, ini bocah kenapa? Ya Allah. Eh, Dor, bangun. Eh, Dor, Dor, Dor, Dor. Budak, bangun.
Bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun. Eh, hantunya mana sih? Hantu, hantu. Ah, lu nggak ngeliat apa? Kita di mana? Kita kayak dipindahin.
Ya, Pak RT. Kayaknya kita dipindahin sama hantu, Pak RT. Enggak, lu dipindahin ke neraka, puas lu.